Presiden Jokowi menegaskan pemulangan warga negara Indonesia dari Wuhan sudah tepat menyusul pernyataan WHO yang menyebutkan corona sebagai darurat global.
Saat ini pemerintah masih memproses evakuasi ini dengan otoritas di Wuhan karena banyak negara yang juga ingin mengevakuasi warga negara mereka.
Berikut pernyataan Presiden dari Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Keputusan kita kemarin untuk mengevakuasi itu sudah betul. Sehingga ini yang perlu dimatangkan adalah bagaimana secepatnya membawa WNI kita sebanyak 200 kurang lebih 43 orang untuk menuju ke Indonesia dengan tahapan-tahapan.
Tentu saja ada observasi dan lain-lainnya.
Sebelum dikembalikan kepada orang tua maupun kepada masyarakat.